Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kemenparekraf menggelar rangkaian acara sosialisasi panduan protokol kesehatan di Nusa Dua Bali Sabtu malam.
Sosialisasi ini mengajak komunitas sepeda motor kalangan selebriti motorbike karena dianggap mampu mempromosikan secara luas melalui media sosial tentang protokol kesehatan di lokasi wisata tanah air.
Setelah dari Borobudur, Yogyakarta, Solo, dan Banyuwangi, kampanye program protokol kesehatan berbasis Cleanliness, Healthy, Safety, dan Environmental atau CHSE dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kemenparekraf.
Dengan menggandeng komunitas sepeda motor dari kalangan selebriti, Motorbike akhirnya Sabtu 14 November 2020 berakhir di Bali.
Bertempat di Hotel Kawasan Nusa Dua Bali, rangkaian sosialisasi protokol kesehatan bertajuk
Motorism 2020 ini berlangsung dengan menampilkan kalangan artis yang tergabung dalam motorbike.
Di antaranya Ananda Omesh, Gading Marten, Imam Darto, dan Ferry Maryadi.
Acara diisi dengan kegiatan ramah tamah peserta motorbike dengan Deputi Bidang Pemasaran Kemenparekraf, Baprekraf Nia Niscaya.
Yang dirangkai dengan pertunjukan kecak dan tarian kisah Ramayana.
Deputi Bidang Pemasaran Kemenparekraf, Baprekraf Nia.
Niscaya menjelaskan sosialisasi protokol kesehatan berbasis Cleanliness, Healthy, Safety and Environmental atau CHSE.
Merupakan upaya Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif membangun kembali kepercayaan masyarakat untuk kembali berwisata dengan rasa aman, nyaman, sehat, dan bersih.
Salah satu upaya yang dilakukan dengan menggandeng komunitas sepeda motor dari kalangan selebriti motorbike.
Dengan melakukan touring di tempat wisata dan merasakan langsung bagaimana penerapan protokol.
Kesehatan dijalankan.
Yang sekarang kita lakukan ini adalah untuk sosialisasi protokol-protokol kesehatan di destinasi wisata.
Jadi mereka itu berjalan di destinasi mulai dari Borobudur ya, kemudian Joglosemar lah kita bilangnya ya, Jogja, Solo, Semarang, kemudian ke Banyuwangi dan Bali.
Jadi mereka semacam experiencing bagaimana sih protokol kesehatan itu diterapkan.
Dan ternyata tadi testimoni mereka bahwa itu sudah diterapkan dengan baik.
Dan ini.
Adalah satu tools gitu ya.
Kalau kita mau melakukan perjalanan, ini kan COVID belum selesai nih.
Jadi jadilah travelers yang bertanggung jawab, yaitu dengan menerapkan protokol-protokol kesehatan.
Anggota motorbike Ananda Omesh yang sekaligus penggiat sosial media menjelaskan.
Penerapan protokol kesehatan di tempat wisata yang dikunjunginya cukup baik.
Sehingga bisa meyakinkan pengunjung yang datang dengan rasa aman dan nyaman.
Luar biasa sih, Mas.
Ya, berasa banget lah bagaimana.
Kita kan modenya sekarang mode bertahan.
Ketika kita ngomongin protokol kesehatan, semuanya sih udah luar biasa banget menurut saya.
Karena itu adalah salah satu cara untuk bertahan mungkin dari segi bisnis, bertahan dari segi kesehatan.
Dan itu menjadi hal yang wajib yang dimiliki supaya orang yakin untuk datang berwisata.
Sosialisasi protokol kesehatan berbasis cleanliness.
Dilaksanakan sejak 9 hingga 15 November 2022.
Di sejumlah tempat wisata di Jogja, Solo, Semarang, Banyuwangi, dan Bali.
Kegiatan ini dirangkai dengan sosialisasi program Indonesia Care.
Yakni sertifikasi implementasi protokol kesehatan.
Bagi tempat wisata yang memastikan sanitasi higienitas dan pelayanan tanpa kontak langsung.
Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiryadinata, CNN.
Indonesia, Badung, Bali.
jangan lupa like share dan subscribe